Inilah rekaman kamera pengawas saat induk gajah bernama David bersiap melakukan persalinan di penangkaran ex situ Taman Safari Cisarua Bogor, Jawa Barat pada akhir Desember lalu.
Setelah menjalani karantina dan tahapan pemberian nutrisi alami, bayi gajah berusia 5 bulan ini kini memiliki bobot 80 kg.
Nama Pulisia ini merupakan pemberian Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno.
Nama ini sebagai doa dan harapan sektor wisata Indonesia kembali pulih di masa pandemi virus corona.
Sejak penangkaran satwa berdiri pada 1986, sedikitnya 33 ekor gajah berhasil dikembangbiakan pihak Taman Safari.
Kini koleksi gajah Sumatera sudah mencapai 54 ekor. Granika sama induknya David, dua-duanya lahir di sini. Jadi induk dua-dua pejantan betina lahir di Taman Safari. Jadi sekarang.